Udah ngaku kalau misalnya lu tuh asma.
Sebenarnya tuh yang gila tuh lo apa dia sih?
Kok gue dibilang gila sih?
Ya nggak kenapa-napa sih.
Cuma sebenarnya karena gue kasihan aja sama dia.
Nongkrong setiap hari di depan rumah gue.
Lo demen kan sama dia kan?
Ya, deh gitu. Nggak gitu, gendut.

Aku harus buktiin kalau aku nggak salah.
Dan aku harus meyakinkan dia kalau dia memang benar-benar Asma.
Orang itu masih di situ.
Masih ada, Nong?
Rasa terganggu ya sama orang itu, Non. Jadi nggak bisa tidur.
Tenang aja, Non.
Biar saya nanti telepon polisi.
Udah nggak usah. Hah? Nggak usah.
Usah, udah nih, udah malam nih.
Istirahat aja di sana.
Ya udahlah kalau gitu, Non. Selamat malam, Non.
Saya pamit dulu ya.
Sekalian saya mau membahas.
Untuk kemajuan desa ini.
Supaya menjadi desa yang gemah ripah.
Memang nggak salah warga desa sini.
Memilih Abah jadi kepala desa.
Saya yakin dalam waktu dekat ini.
Amin. Insya Allah kita doa.
Sama berusaha aja ya.
Mau sampai kapan?
Papi kayak begini?
Mau sampai kapan?
Papi jadi pengangguran.
Pokoknya Mami nggak mau tahu.
Semua kebutuhan Mami.
Tetap harus terpenuhi seperti biasa.
Ya nggak mungkin, Mi.
Tabungan papi sudah hampir habis.
Ngambil uang perusahaan.
Seperti Mami bilang.
Mami nggak mau tahu.
Itu sudah risiko papi dan tanggung jawab papi.
Sebagai seorang suami.
Yang harus menafkahi seorang istri. Ambu, ini teh.
Alda, halo. Kumaha damang?
Ih, ambu teh meni sono pisan. Kapan teh?

sampe dia sepak
Ya minta aja tuh.
Sama Mami Kevin.
Mami Kevin kan orang kaya, duitnya teh pasti banyak.
Ambu, Mami Kevin teh lagi pelit. Soalnya Papi Kevin teh udah nggak kerja lagi.
Ih, nggak kerja, kok bisa begitu?
Aduh, Ambu teh nggak usah banyak nanya tuh ya.
Pokoknya Ambu teh cepet-cepet cari uang, terus kirimin ke Alda, nya.
Berapa ya?
3 juta, 3 juta teh duit semua.
Ya Allah, Alda banyak pisan. Dari mana Ambu teh dapat duit segitu?
Ya terserah Ambu, Ambu teh mau dapet dari mana kek ya.
Pokoknya secepatnya Ambu teh transferin ke rekening Alda nya.
Apa? Lu udah ngaku kalau misalnya lu tuh Asma.
Sebenarnya tuh yang gila tuh lo apa dia sih?
Kok gue dibilang gila sih?
Ya nggak kenapa-napa sih, cuma sebenarnya karena gue kasihan aja sama dia.
Nongkrong setiap hari di depan rumah gue.
Bilang aja, dia ganteng kan? Lo demen kan sama dia kan?
Ya deh gitu, nggak gitu, gendut.
Enggak. Cuman gue jadi penasaran aja sih sama yang namanya Asma itu.
Kalau dilihat-lihat sih emang mirip sama lo.
Hmm.
Saudara lah kali.
coba aja gue tanya sama lokapnya
Sama nyokap lo. Tapi nyokap lo.
Kok malah tidur-tiduran sih?
Kok malah tidur-tiduran?
Terus papi harus ngapain?

Tapi kan sudah nggak masuk kerja lagi, Mi.
Punya banyak relasi, minta kerjaan sama mereka.
Mami, Papi sudah cukup malu sama orang di kantor.
Papi nggak mau menambah malu Papi di depan teman-teman Papi.
Oh gitu. Malu depan mami nggak apa-apa.
Nyesel saya kawin sama kamu.
Mau ke mana, Mi? Jangan banyak cincong.
Gimana kabarnya sayang? Sudah ketemu Asma?
Tapi cara dia ngomong dan berpakaian tuh beda, Oma, nggak kayak Asma.
Ya, namanya juga manusia.
Tapi kalau dia benar-benar Asma, tentunya sifat aslinya yang baik itu sama seperti yang Oma kenal.
Apa mungkin kalau dia itu bukan Asma, Oma?
Karena dia ngaku namanya Cinta.
Cuma Allah yang tahu kepastian itu.
Tapi seharusnya kamu lebih tahu dong, kamu kan langsung melihat dia.
Kevin gak mungkin salah lihat, Oma.
Kevin yakin dia tuh asma, tapi.
Ya, kamu jalanin aja terus.
Tapi lebih bersabar lagi.
Siapa tahu ya, ketika penculik itu membuang Asma, kepalanya barangkali terbentur.
Sehingga ingatannya agak terganggu.
Ajaklah dia ke Jakarta. Oma sudah kangen banget.
Tapi Oma doain Kevin ya, Oma.
Maaf, Bu, ada klien yang ingin mencari Pak Adam.
Biarkan dia menemui saya di sini.
Karena untuk sementara ini semua tanggung jawab Pak Adam saya ambil alih.
Memangnya Pak Adam kenapa, Bu?
Pak Adam ambil cuti.
Oh, kalau begitu saya akan beritahu kliennya untuk langsung bertemu dengan Ibu.
Terima kasih, permisi.

Asma. Ya, whatever.
Sih kalau dilihat-lihat emang foto ini tuh lo banget.
Pantesan aja si Kevin itu mikir kalau lo itu Asma.
Apa gue pura-pura lupa aja ya? Terus biar dia ceritain ke gue tentang Asma.
gue berurut urut amnesia aja
Kok gitu sih lo gak ngedukung gue?
Ya lu jadi temen gue daripada gue penasaran.
Asma, kapan aku harus jemput kamu?
Kevin, kayaknya kita perlu ketemu deh, ada yang perlu gue omongin.
Yaudah, kalau gitu aku ke rumah kamu sekarang ya.
Jangan ke rumah. Ketemu di kampus aja ya.
Biarin.